Saya waktu udah berusaha buat jaga jarak.
Tapi Serena jadi tambah dekat.
Kang Ujang sama Kang Cecep tadi mau ke mana ya?
Kamu mah kebiasaan suka nanya saya.
Barusan Akang nelepon.
Saya barusan habis sholat duhur.
Barusan makan dulu.
Nggak bisa sholat dulu, baru makan?
Lain kali sholat dulu baru makan.
Biar makannya lebih santai, lebih nikmat.
Nggak kepikiran kalau belum sholat.
Habis makan juga masih bisa santai.
Kan sudah sholat.
Saya sholat zuhurnya berjamaah, laki-laki semua.
Jumlahnya pas untuk bikin satu tim sepak bola.
11 orang, termasuk satu orang yang jadi imam.
Kalau sholat zuhur sama asar, yang sholat di masjid memang nggak banyak.
Tapi kalau maghrib, isya, sama subuh biasanya jauh lebih banyak.
Jumlah orangnya nggak pernah saya hitung.
Tapi sama si Sobri yang berdiri di sebelah saya.
Kalau sholat duhur sama asar.
Yang sholat di masjid memang gak banyak.
Tapi maghrib, isya sama subuh biasanya jauh lebih banyak.
Jumlah orangnya nggak pernah Akang hitung.
Kalau Jumatan, alhamdulillah penuh.
Malahan beberapa orang yang datang belakangan ada yang gelar sajadah di halaman.
Sholatnya sambil kejemur.
kalau sholat di masjid
Kebayangkan kalau nanti hari raya kayak gimana.
Ketika banyak orang-orang yang merantau pulang kampung.
Ketika banyak orang-orang yang jarang atau nggak pernah sholat wajib.
Juga pengen ikutan kalau waktunya sholat Id.
Ketika perempuan, ibu-ibu sama anak-anak yang biasanya kalau sholat wajib di rumah aja.
Kamu masih dengar?
Masjid di kampung saya, tempat barusan saya sholat.
Bukan cuma daya tampungnya udah nggak memadai.
Beberapa bagian dari bangunannya juga udah rusak.
Beberapa bagian kayunya udah ada yang keropos.
Langit-langitnya juga sebagian udah ada yang mau jebol.
Sudah harus segera direnovasi.
Uang dari kotak.
Amal juga nggak seberapa.
Tapi kiriman dari orang-orang yang merantau lumayan.
Tapi kurangnya masih banyak.
Kapan kamu mau ke sini bawa uang dari hasil bisnis kicimpring?
Rencana minggu ini.
Tapi belum tahu hari apa.
Kamu belum tahu?
Oke, saya kasih tahu.
Teleponnya langsung ditutup.
Kang Mus sudah selesai ngomongnya.
Kang Ujang juga gitu.
Kalau nelfon aku, udah selesai ngomongnya, gak ada basa-basi lagi.
Teleponnya langsung ditutup.
Mungkin saya ketularan.
Saya mau jemput Asih.
Asri mewarnai gambarnya belum selesai.
Dilanjutin di rumah aja.
Nanti kalau Asi nggak pulang, nanti di rumah Bunda nggak ada temennya.
Asih pulang dulu ya.
Terima kasih sudah mau ketitipan ASI.
Iya, sama-sama. Sekalian nemenin Isah.
Besok saya ke Kang Mus.
Pagi, langsung berangkat dari rumah.
Nitip yang kerja.
Serena udah tahu kalau kamu punya istri sama anak?
Tapi kayaknya dia malah makin perhatian sama kamu.
Ngobrolnya jangan di sini.
Biasa, hari ini kan ada jadwal latihan.
Nanti pulangnya sendiri atau dijemput?
Tadi mah berangkatnya sendiri.
Kalau pulang biasanya diantar.
Diantar sama pacarnya.
Bukan pacar, temen.
Yang biasa suka jemput sama nganter.
Itu cuma teman.
Iya, Aisyah nggak perlu pacar-pacaran.
Kalau udah waktunya, ada yang cocok, sama-sama mau, orang tua masing-masing sama-sama setuju, langsung nikah aja.
Seperti kita dulu.
Kalau sama yang sekarang suka jemput sama nganter, Akang ngerasa kurang cocok.
Akang gak yakin dia bisa jaga Aisyah.
Mudah-mudahan Aisyah bisa jaga diri sendiri.
Akhirnya nggak jadi jemput.
Kejadiannya di mana?
Waktu aku mau ke rumah Iwang.
Mau cari alamat.
Kayaknya kamu salah alamat.
Mau HP aja atau motornya yang diambil?
Kita balik lagi ke sana.
Kopi hitam dua.
Ada yang lain?
Enggak, itu aja.
Saya waktu udah berusaha buat jaga jarak.
Tapi Serena jadi tambah dekat.
Istri kamu gimana?
Kang Ujang sama Kang Cecep tadi mau ke mana ya?
Kamu mah kebiasaan suka nanya saya.
supe ke zainab masuda